Saudara, kita ke informasi yang pertama di berita utama hari ini. Kebakaran melanda pemukiman padat penduduk di Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Sabtu sore tadi.
Dua rumah warga ludes terbakar.
Warga berupaya memadamkan api dengan alat seadanya, namun material rumah yang terbuat dari kayu membuat api dengan cepat merambat dan membakar bangunan.
6 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Penyebab kebakaran hingga saat ini masih diselidiki.